Akibat air pasang laut atau banjirop, ratusan rumah warga nelayan Desa Mayangan
Subang, Jawa Barat terendam air setinggi 1 meter. Warga hanya mampu menyelamatkan barang.
Seadanya dan terpaksa mengungsi ke tempat lebih tinggi untuk tidur dan beristirahat.
Selain itu, banjir rob juga merendam ratusan hektar tambak ikan milik nelayan. Di sekitar
Pesisir Pantura Indramayu, banjir rob menggenangi ratusan rumah di Desa Karangsong, terutama
Permukiman penduduk yang letaknya tidak jauh dari bibir pantai. Warga tak bisa berbuat banyak.
Dengan banjirop ini. Beberapa warga terpaksa mengungsi, namun sebagian besar lainnya masih
Tetap bertahan di rumah mereka dan hanya menunggu banjir rob ini surut. Ini udah 4 hari sekarang.
4 hari. Iya, yang tenggelam. Kalau yang hari-hari sebelumnya mah biasa, cuma agak tinggi yang 4.
Hari sekarang lebih tinggi malah tenggelam. Ini semakin malam semakin naik ya, Kang? Iya. Berapa?
Ketinggian? Ketinggian sekitar setengah meter. Selain merendam rumah penduduk,
Rob juga merendam sejumlah jalan menuju pantai, terutama jalan akses menuju lokasi wisata Pantai.
Karangsong. Di kawasan pesisir Karangantu, Kota Serang, Banten, warga berusaha membuka aliran air
Laut agar banjirop bisa berkurang. Banjirop yang merendam kawasan ini mencapai ketinggian 30 cm.
hingga 1 meter di area dermaga sandar kapal. Tidak hanya itu, banjir rob juga menyebabkan banyak binatang.
Seperti ikan dan ular laut masuk ke permukiman warga. Akibat banjirop setinggi 50 cm, warga.
Di kawasan Muara Angke, Penjaringan, Jakarta Utara memilih mengungsi sementara ke rumah-rumah.
Warga yang lebih tinggi ataupun bertahan di lantai dua rumah mereka. Banjir rob mulai naik sekitar jam
7 malam dan baru surut mulai pukul 2 dini hari. Warga berharap pemerintah setempat bisa
Menyalurkan bantuan ke mereka saat dilanda banjirop. BMKG telah mengeluarkan peringatan.
Gelombang tinggi laut 2,5 hingga 4 meter di Laut Jawa yang akan berdampak pada
Beberapa daerah lainnya seperti Pekalongan, Cirebon, dan Semarang. Tim Liputan CNN Indonesia.